Kecanduan judi online.
Anggota kepolisian dari Direktorat Samapta Polda Bali, Bribda KRI,
Menggadaikan 11 kendaraan yang disewanya.
Bribda KRI saat ini telah ditangkap dengan barang bukti 6 unit kendaraan di Subit Provos Polda Bali.
Kasus itu terungkap berkat adanya laporan dari sejumlah pemilik rental kendaraan.
Kepada petugas di bidang Propam Polda Bali.
Selain itu, Bribda KRI sudah lama mangkir dari tugas.
Masalahnya adalah satu, tidak masuk kantor berhari-hari.
Kemudian yang kedua adalah dia menyewa kendaraan kemudian digadaikan.
Nah, yang bersangkutan sekarang ini dalam proses provos.
Sementara itu di Sulawesi Selatan, anggota Polrestabes Makassar Brigadir BA.
Mendapat sanksi diberhentikan dengan tidak hormat alias dipecat pada Rabu pagi 15 Maret.
Lantaran terbukti menyalahgunakan narkoba.
Upacara pemecatan dilaksanakan tanpa dihadiri BA.
Karena sedang menjalani hukuman kurungan di Lapas Bulukumba.
Proses pelaksanaannya itu secara in absentia.
Karena yang bersangkutan sementara menjalani hukuman penjara di Lapas Bulukumba.
Dan secara teknis pelepasan atribut dinas dan dinas itu foto dibawa dan disilang.
Brigadir BA sebelumnya bertugas di Satuan Samapta Polrestabes Makassar.
Bintara polisi ini terbukti melakukan tindak pidana penyalahgunaan narkotika jenis sabu-sabu.
Dan putusan telah berkekuatan hukum tetap oleh Pengadilan Negeri Bulukumba.
Tim Liputan CNN Indonesia.